Dan kini kita terhubung dengan Suryani Motik, Wakil Ketua Umum Kadin.
Ibu Suryani, halo, selamat sore Ibu.
Selamat sore Mbak Hera.
Baik, Ibu, tadi kita sudah mendengarkan bersama, juga banyak diinformasikan di sejumlah media.
Bahwa Bu Menteri Rini tersinggung dengan pernyataan Pak Rosan yang menyatakan.
Mendominasi BUMN itu mulai dari perusahaan, cucu, cicitnya semua itu mendominasi.
Kalau Kadin sendiri bagaimana merespon ketersinggungan dari Ibu Rini Sumarno tersebut?
Saya malah senang gitu kalau Bu Rini tersinggung.
Kenapa? Karena kita beberapa kali Kadin ngundang Bu Rini untuk datang di acara-acara.
Tapi alhamdulillah sampai hari ini Bu Rini itu belum pernah datang gitu loh.
Jadi mungkin memang ini satu awal yang baik.
Supaya Bu Rini bisa duduk sama-sama dengan teman-teman di Kadin.
Dengar langsung apa sih persoalannya gitu.
Jadi ini memang harus duduk bersama, tidak bisa hanya one sided saja.
Tadi saya juga dengar Bu Rini mengatakan bahwa sudah banyak sekali yang sudah dilakukan sama BUMN.
Betul sekali, saya tidak mendinai itu.
Jadi banyak memang pinjaman lewat bank-bank.
Dan itu memang sudah seharusnya bank-bank pemerintah gitu membantu UKM.
Dan tapi satu hal yang saya kira Bu Rini juga harus.
Kita sama-sama introspeksi diri lah gitu.
Misalnya begini, ketika Bu Rini bilang oh, memang ada PKBL ya yang dilakukan oleh BUMN.
Kemudian ada kucuran dana juga untuk UKM.
Pernah nggak gitu?
Atau ada nggak datanya?
Seberapa efektif sih yang dilakukan oleh BUMN itu kepada UMKM?
Kemudian yang kedua, pertanyaan berikutnya lagi.
UMKM nggak cukup.
Hanya dialirkan dana.
Tapi mestinya kan sustainability dari UMKM itu perlu.
Jadi mesti ada supply chain gitu loh.
Jadi UMKM yang dibina oleh BUMN memang yang memungkinkan.
Itu mereka juga harus masuk dalam supply chain-nya BUMN.
Berapa yang BUMN terbuka gitu untuk memberikan kesempatan market pasar.
Bagi produk produk yang bisa diterima oleh BUMN.
Nah, saya kira itu juga perlu.
Ibu Suryani, kita tahu tadi sudah disebutkan bahwa kemudian Bu Rini juga sudah menjawab.
Tapi sesungguhnya kritik yang disampaikan oleh Ketua Kadin ini.
Kadin dalam hal ini, apakah hanya untuk sektor UMKM saja?
Atau justru Anda dan Kadin memiliki data?
Sesungguhnya sektor-sektor lain infrastruktur, konstruksi juga didominasi oleh BUMN.
Yang menjadi terasa tadi UMKM saya sudah jelaskan.
Kemudian yang kedua yang terasa lagi misalnya.
Kita pernah mengadakan dengan perminyakan gitu.
Nah, servis-servis yang dulu dilaksanakan oleh perusahaan-perusahaan menengah.
Itu diambil alih oleh Pertamina.
Jadi Pertamina menunjuk anak perusahaannya langsung.
Nah, yang tidak disadari, yang dulunya dilakukan oleh sektor swasta.
Nah, itu sekarang begitu ditunjuk langsung kan mereka mati.
Mereka juga kan punya utang dengan perusahaan.
Bank-banknya juga salah satunya bank BUMN juga.
Ini juga punya implikasi.
Kemudian teman-teman juga merasa sekarang ini.
Di sektor infrastruktur yang kerasa sekali.
Pemerintah lagi giat-giatnya.
Kok teman-teman di infrastruktur nih.
Yang main di kontraktor dan sebagainya.
Terutama di daerah ya.
Kalau di pusat memang mungkin tidak begitu.
Apa, karena banyak mainannya.
Tapi di daerah yang biasanya dilakukan oleh.
Atau mereka jadi
Subkonnya paling tidak.
Yang kelas menengahnya.
Ini mereka juga nggak kebagian gitu.
Karena misalnya karya-karya tersebut bikin anak perusahaan juga gitu loh.
Nah, ini komplain ini juga disampaikan oleh teman-teman dari Kadinda begitu.
Ibu Suryani, sejauh ini tadi Anda sudah menyebutkan ini berimplikasi sangat besar.
Bagi teman-teman swasta.
Tapi hingga saat ini apakah Anda memiliki data?
Seberapa besar sesungguhnya dominasi BUMN menggerus kinerja korporasi-korporasi swasta?
Yang akhirnya satu persatu berguguran.
Atau berapa persen sesungguhnya menguras kinerja mereka?
Begini, kalau kita bicara data kuantitatif,
Ya, ini kan baru nih gitu kan.
Kita juga baru teriakan.
Kita belum punya data kuantitatif yang jelas.
Tapi kalau data kualitatif dari per asosiasi.
Ini yang sedang kita kerjakan gitu loh.
Sektor apa saja yang pasarnya diambil oleh BUMN.
Yang tadinya bukan BUMN pelakunya, mereka kemudian mereka tidak.
Tidak dapat lagi.
Ini sedang kita data, sedang kita lakukan.
Termasuk juga dari teman-teman di daerah begitu.
Baik, Bu Suryani, Anda tadi menyebut.
saya kembali mungkin ke pernyataan anda yang menarik
Bahwa Ibu Rini, Ibu Menteri Rini tidak pernah hadir.
Dalam undangan satu kali pun yang dilakukan oleh Kadin.
Apakah setelah merespon pernyataan dari Ketua Kadin?
Sudah ada komunikasi dengan pihak Ibu Rini Sumarno, Bu Suryani?
Pada saat Rakernas Kadin pun kemarin kita undang Bu Rini.
Tapi Bu Rini selalu mengirim orang.
Yang kemarin tuh yang dikirim Pak Aloy.
Yang sebelumnya yang dikirim Pak Sekjen gitu loh. Jadi.
Jadi menurut Anda tidak solutif kalau bertemu dengan delegasi begitu?
Saya nggak paham juga, memang saya sih bisa pahami juga.
Mungkin juga apa alasannya.
Tapi mungkin karena kesibukannya luar biasa gitu.
Karena kan di DPR juga Bu Rini kan agak susah hadir.
Apalagi cuma Kadin begitu kan.
Jadi saya bisa ngerti juga sih karena sibuknya kan luar biasa.
BUMN-nya kan banyak sekali yang diurus gitu loh.
Baik, Bu Suryani, mungkin terakhir saya ingin mengonfirmasi.
Apakah setelah ini akan ada pertemuan mungkin?
Atau komunikasi yang lebih intens baik dari pihak BUMN.
Kementerian BUMN ataupun juga dari Kadin mungkin?
Begini, kan hasil dari Rakernas nanti.
Pak Presiden akan mengundang kita.
Lebih lengkap untuk dialog lebih detail.
Kadin ini sedang mempersiapkan bahan.
Sehingga kita cuma tidak kasih statement saja.
Kita juga kasih dengan data-data.
Di mana kejadiannya apa, bagaimana.
Nah, itu yang sedang kita lakukan. Kita akan dialog.
Saya kira mudah-mudahan pada saat dialog nanti.
Karena yang menjadi hot issue adalah Menteri BUMN.
Mungkin Menteri BUMN karena di istana.
Itu pasti akan diundang sama Pak Presiden.
Semoga Menteri BUMN datang.
Sehingga nanti ketemu titik tengah begitu loh.
Dan akan menjadi pertemuan perdana ya Bu Suryani?

Kita berharap sekali sih sebenarnya pengen ketemu sama Bu Rini.

Apalagi saya perempuan senang banget melihat menteri yang hebat gitu.
Baik, Ibu Suryani, kita akan menunggu juga hasil kajian.
Karena lebih elok rasanya kita berbicara berdasarkan data.
Ibu Suryani Motik, Wakil Ketua Umum Kadin.
Terima kasih telah bersama kami di CNN Indonesia Business.